Hanyalah membuat tampilan luar.
Kita sekolah tinggi bukan untuk menjadi pintar.
Tapi untuk terlihat pintar.
Kita belajar agama bukan untuk menjadi baik.
Tapi untuk terlihat baik.
Materi membuat kita menjadi manusia seolah-olah.
Setan duduk di atas benda.
Karena kita tidak pernah menceritakan kesedihan kita kepada orang lain.
Kita tidak pernah meminta-minta kepada orang lain.
Apa kamu pikir Bapak tidak ingin?
Menuntut ilmu sampai ke Timur Tengah sana.
Apa kamu pikir Bapak tidak ingin naik haji?
Apa kamu pikir Bapak tidak ingin membangun musola jadi besar?
Apa kamu pikir Bapak tidak ingin menyekolahkan kamu tamat kuliah?
Tapi Bapak tidak punya uang.
Itu semua harta peninggalan dari ibu kamu.
Bapak hanya berusaha sekuat tenaga untuk memakannya sesedikit mungkin.
Seharusnya bapak yang menafkahi kamu.
Bukan ibu kamu yang menafkahi kita.
Tidak ada yang.
anda itu ada di seluruh dunia
Ambil kapan saja. Dan
Sudah tidak ada. Kedua petak sawah.
Bapak mau sholat maghrib ke musola.
Sebentar, nenek mau ngomong.
Cindy, ikut aja pentas drama sama anak anak di sini.
Biar semuanya akrab sama Cindy.
Lagian kan bisa nambah pengalaman buat Cindy juga.
Cindy gak bisa main drama, Nek.
Mama sudah dapat kerja.

Gak ada yang bantu-bantu di rumah.
Kadang orang kerjanya rajin bukan karena dia teh menyukai atau menyayangi pekerjaannya.
Tapi dia takut kehilangan pekerjaannya.
Terus sekali sekali si Ica dilepas masaknya.
Biar masaknya teh bisa sendiri, meracik bubun sendiri.
Ke Bibi. Oh, ya Mamang atuh, Bi. Ya Bibi juga tahu yang ngetik siapa. Mamang sendiri. Terus yang ngajarin siapa? Nggak ada. Awas ya kalau kamu bohong sama Bibi. Ya udah beresin. Kenapa?
Orang menganggap kamu baik? Apakah kamu memang orang yang baik?
Saya teh terlihat baik.
Karena Allah telah menutup aib saya, Pak Ustadz.
Tentu, itu betul sekali.
Kamu baik karena kamu tamatan pesantren.
Karena kamu tamatan pesantren, orang menganggap kamu baik.
Begitu juga kamu, Junet.
Kalau ada orang yang melapor kepada saya.
Saya tidak akan percaya.
Kenapa kamu terlihat seperti orang bijak?
Gak tahu, Ustaz.
Padahal mah saya ilmunya nggak ada.
Karena kamu lebih banyak diam.
Tidak ikut campur obrolan orang.
Karena kamu merasa tidak ada ilmu.
Dan orang melihat kamu seperti orang bijak.
Kita mah tergantung bagaimana orang menganggap kita.
Kita dianggap baik, dianggap bijak.
Yang kita perlukan.
Hanyalah membuat tampilan luar.
Kita sekolah tinggi.
Bukan untuk menjadi pintar.
Tapi untuk terlihat pintar.
Kita belajar agama.
Bukan untuk menjadi baik.
Tapi untuk terlihat baik.
Materi membuat kita menjadi manusia seolah-olah.
Setan.
kita terlihat pintar
kita terlihat pintar
kita terlihat pintar
kita terlihat pintar
setan duduk di atas kebenaran
Kalau kita usik duduknya.
Dia akan mengusik kita selama-lamanya.
Sampai kita menjadi mayat berjalan.
Hidup tapi mati.
Allah.
Min zalik. Ya.
Ajari saum ajan.
Kamu setiap hari di masjid.
Seolah-olah bisa aja.
Sok ajan Junet.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Pin, Akang jalan dulu ya.
Iya, mudah-mudahan cepat sembuh ya, Kang.
Amin. Doain akang ya, Pin.
Idan teh minta doanya.
Idan mau bisnis, Pak.
Tapi bukannya Idan teh sudah ada bisnis?
Dengan Inin.
Ini bisnis yang lain, Pak.
Bisnis apa, Idan?
Jual beli buah buahan, Mak.
Itu bisnis takabur kata Ustadz RW.
Baru tadi siang Ustadz RWT memberikan tausiah tentang itu.
Takabur kenapa, Bapak?
Sampai jumpa.